Membahas lebih dalam mengenai pembaruan aturan simpanan tabungan perumahan rakyat atau TAPERA.
Yang juga menyasar pekerja swasta dan pekerja mandiri.
Sudah bersama kami, Saudara Sekretaris Jenderal Badan Pengurus Pusat Himpunan Pengusaha Muda Indonesia.
Atau HIPMI Anggawira dan pengamat kebijakan publik Agus Pambagio.
Mas Angga, dari sisi pengusaha, bagaimana nih tanggapan Anda soal kebijakan Tapera ini?
Apakah sempat diajak bicara oleh pemerintah?
Ya, tadi kita dengar ya berbagai pendapat dari masyarakat ya terkait apa ya mungkin statement yang disampaikan oleh pemerintah.
Ya, memang kalau kita lihat secara komprehensif, kita juga belum mengetahui secara detail dan teknis soal ini ya.
Nah, memang perlu pengkajian yang komprehensif.
Benar proses sosialisasi kepada pekerja dan pengusaha ini bisa benar benar kita pahami ya.
Walaupun tentunya pemerintah dalam mengeluarkan suatu kebijakan seperti ini juga.
Pastinya memang melihat problem yang dihadapi juga oleh masyarakat saat sekarang ini ya.
Memang kalau kita lihat secara faktual.
Pekerja pekerja muda saat sekarang ini memang kesulitan untuk mendapatkan perumahan ya.
Padahal ini adalah kebutuhan primer bagi para pekerja sebenarnya.
Jadi memang perlu ada strategi khusus yang dilakukan pemerintah untuk membantu ya para pekerja ini untuk bisa mengakses perumahan yang layak ya.
Kepada pengusaha itu bagaimana? Memberatkan tentu atau bagaimana menurut Anda?
Kalau menurut di pandangan saya ini kita pastinya akan menuai pro dan kontra ya.
Nah, saya rasa 0,5% ini masih dalam taraf yang bisa kita akomodir ya.
Untuk menjadi suatu komitmen ya.
Agar tentunya ini bagian daripada kontribusi kita.
Walaupun memang ada kewajiban kewajiban lain ya.
Seperti BPJS tenaga kerja gitu kan.
Nah, ini memang perlu suatu aturan yang saling berkaitan satu sama lain ya.
Sehingga kita bisa benar benar clear ya.
Mana yang memang harus kita penuhi secara utama gitu.
Baik, Pak Agus, bagaimana soal Tapera ini mulai ramai diperbincangkan?
Banyak yang ada spill sedikit soal bagaimana besarannya yang akan dipotong dari gaji pekerja.
Bagaimana tanggapan Anda soal kebijakan ini? Apakah terlalu dipaksakan atau seperti apa, Pak Agus?
Ya, publik kena prank presiden aja.
Karena peraturan yang dikeluarkan kan baru PP.
Pelaksanaannya bagaimana? Permennya bagaimana?
Jadi pertanyaan detail publik itu yang harus dijawab ada di peraturan pelaksanaannya.
Sama seperti BPJS satu harga.
Kan juga baru belum peraturannya mekanismenya bagaimana sama.
Nah ini 3% terus nanti 3% kalau saya sudah punya rumah gimana?
Lalu kalau saya sudah punya mau direnovasi, bisa nggak, kapan saya bisa menarik uangnya?
Kemudian kapan saya dapat rumah.
Ya kalau kita punya tanah, kalau kita nggak punya tanah, di mana?
Jauh nggak dari tempat kita kerja atau kos.
Itu kan semuanya perlu penjelasan.
Rinci sekali supaya tidak menjadikan pertanyaan masyarakat.
Nah, sekarang pemerintah dan presiden ini memang membiarkan daripada mereka pusing, biarnya suruh masyarakat mikir, nanti baru kita rangkumkan, begitu kesannya.
Tapi arahnya ke mana? Ini arahnya ketika ada isu Tapera ini mulai bergulir, arahnya ini ke mana menurut Anda, Pak Agus?
Tujuannya apakah hanya pengumpulan dana untuk cadangan program pemerintah selanjutnya atau seperti apa menurut Anda, Pak Agus?
Ini program lama namanya Bapertarum dulu, terus berganti kulit macam-macam tapi tidak berhasil.
Intinya ide awalnya dulu gitu ya, itu ketika saya diskusi sama senior-seniornya Angga itu, ya pokoknya supaya semua orang punya rumah.
Gimana caranya pakai tabungan, lalu disubsidi dan seterusnya dan seterusnya. Tapi itu tidak pernah berhasil.
Karena memang di kepala kita ini orang Indonesia niatnya selalu korupsi, jadi susah.
Detailnya bagaimana? Belum kan? Kita belum tahu seperti apa.
Jadi di prank dulu sama presiden, nanti kita rame, nanti diambil mungkin.
Yang harusnya itu berupa konsultasi publik untuk bisa mendengarkan semua aspirasi masyarakat.
Ini konsultasi publiknya lewat prank begini.
Oke, Mas Angga, kalau dari pengusaha sebetulnya masukan bagi pemerintah itu bagaimana?
Karena bicara soal perumahan tadi, sekarang di Jabodetabek saja banyak perumahan yang jauh.

Jadi opsi juga memilih lokasi.
Dan tenor yang panjang tentu harga rumahnya kan makin ini juga, Mas Angga.
Bagaimana masukan dari pengusaha kepada pemerintah soal ini?
Iya, ya, memang karena kan memang ada problem ya.
Nah, problem ini kan memang harus diatasi dengan sebuah kebijakan.
Kebijakannya harus tepat tadi seperti senior saya tadi sampaikan.
Nah, memang nggak mudah, walaupun kita juga bisa berkaca atau mengambil referensi di berbagai negara ya.
Kalau saya lihat juga, saya pelajari juga di berbagai negara juga ada model model seperti ini ya.
Nah, tapi tentunya karena perumahan ini pastinya juga menyangkut banyak problem dan skenario yang harus disampaikan.
Ya memang harus benar benar.
Karena tadi menyangkut lokasinya di mana, lalu berapa lama, dan yang lain lain sebagainya.
Apakah itu rumah tapak atau apartemen.
Itu juga kan menyangkut selera misalnya gitu.
Nah, ini kan juga nggak mudah ya untuk mendapatkan suatu solusi yang benar benar tepat dan komprehensif.
Tapi menurut saya ya ini harus diatasi.
Permasalahan yang makin kompleks ya.
Saya lihat memang khususnya di DKI Jakarta kan kalau kita lihat kemarin di pemilihan gubernur misalnya kan.
Banyak wacana terkait program program perumahan ini, misalnya DP rupiah dan lain sebagainya ya.
Tapi dalam implementasinya kan memang nggak mudah ini.
Nah, ini kan pasti ada tantangan dan itu memang harus pemerintah pusat yang bisa turun tangan.
Karena ini kan kalau kebijakan perbankan dan lain.
Sebagainya, misalnya FLPP ini kan kebijakannya ada di pemerintah pusat.
Jadi harus benar benar komprehensif ya.
Detail benar benar seperti Mas Agus saya sepakat tadi ya.
Pak Agus, ketika masyarakat banyak yang resah bertanya betul akan dipotong, kapan dipotong, jumlahnya berapa.
Presiden Jokowi bilang soal keberatan masyarakat ini wajar untuk kebijakan baru.
Ya gini, kan untuk struktur peraturan perundang undangan itu perlu.
Konsultasi publik dulu sebelum menjadi undang undang atau peraturan perundang undangan kemudian disosialisasikan.
Yang penting adalah di konsultasi publik ini.
Nah, konsultasi publik kan ketemu dan sebagainya itu mahal.
Anggarannya habis buat makan siang gratis nanti.
Jadi ya dilepas saja ke masyarakat, masyarakat bisa berceloteh, nanti baru diambil itu.
Tapi intinya ini justru membuat gaduh di publik.
Ya, keluarkan dulu ini sama dengan BPJS yang kemarin gaduh beberapa minggu yang lalu.
Karena ya dikeluarkannya peraturan ujungnya di bawah undang undang itu.
Nah, jadi yang justru yang masyarakat semua bertanya tanya kalau kita monitor di medsos.
Itu tadi semua yang Anda sampaikan itu dikeluhkan.
Saya mau komentar juga barangnya gimana?
Saya belum baca pasti kapan itu peraturan menteri dan peraturan instansi yang terkait mau dikeluarkan paling lambat, kan biasanya ada itu di pasal tertentu.
Kalau enggak, pasti akan terus tidak pasti begini.
Karena nggak jelas yang pegangan publik itu apa.
Publik dan juga pengusaha nggak ada.
Nah, persoalannya biaya hidup kita di Jakarta untuk transportasi sudah 30% lebih.
Makin banyak potongan yang dirasakan.
Pak Agus, terima kasih untuk pandangannya.
Mas Angga juga terima kasih telah bergabung bersama kami di program Kompas Petang sore hari ini.